Tersangka kasus penyebaran berita bohong Ratna Sarumpaet telah dilimpahkan ke Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Namun Ratna masih ditahan di rutan Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Atiqah Hasiholan, Putri Ratna Sarumpaet menilai hingga kini tidak ada unsur pidana pada kebohongan yang dilakukan ibunya.
Dia menilai tidak ada pihak yang dirugikan dan tidak ada motif kejahatan dalam kebohongan Ratna Sarumpaet.
Atikah mengatakan kebohongan Ratna hanya untuk konsumsi keluarga dan untuk menutupi lebam di muka Ratna setelah menjalani operasi plastik.
Ya, harapannya bebas dari dakwaan pastinya ya.
Dijelaskan oleh pengacara Bang Insang dan apa yang saya pelajari dan apa yang saya ketahui selama ini.
Ya memang betul ibu saya ini bersalah, tapi apakah berbohongnya itu adalah pidana atau tidak, gitu kan?
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.